Inginkan perubahan, Ijtima Ulama dan Pemuda Islam Indonesia di Sulawesi Selatan mendeklarasikan Sandiaga Uno untuk maju sebagai calon presiden pada pemilu 2024.
Sandiaga dinilai merupakan sosok yang mampu merangkul kalangan masyarakat dari bawah hingga atas.
Mendeklarasikan dukungan kepada Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno untuk maju sebagai calon presiden 2024.
Dukungan diberikan kepada Sandiaga karena dinilai dapat menjadi pemimpin yang memberi perubahan.
Kami menginginkan perubahan di Republik ini, perubahan yang berkeadilan, perubahan yang cukup signifikan untuk tegaknya negara kesatuan Republik Indonesia.
Dan kami melihat itu ada di sosok Bapak Salahuddin Sandiaga Uno.
Kami ingin
Menghendaki perubahan dan kami ingin menghendaki pemimpin yang akan datang ini yang lebih amanah dan cinta kepada negara kesatuan Republik Indonesia dan para ulama.
Sementara itu, pimpinan Ponpes Yasmin Kota Makassar Akrama Hatta menilai Sandiaga sebagai sosok yang sampai saat ini tidak memiliki sentuhan konflik di masyarakat.
Beliau adalah seseorang yang pintar, namun tidak merasa pintar.
beliau tidak pernah
Beliau tidak pernah luput untuk selalu berkoordinasi, bersilaturahim dengan para tokoh, tokoh agama.
Karena beliau faham bahwasanya negeri ini hanya bisa maju dan menggapai kemerdekaannya yang sesungguhnya jika merangkul mereka-mereka yang pernah ikut dalam memerdekakan bangsa ini, para ulama dan pejuang-pejuang yang hebat itu.
Dalam kegiatan kali ini, Sandiaga Uno juga turut menyapa para ulama, habib, dan pemuda Islam di Sulsel via daring.
Sandiaga mengucapkan terima kasih dan bersyukur kepada ulama dan habib yang telah hadir meski tanpa dorongan siapa pun.
Saya sangat bersyukur dengan adanya silaturahim dengan para kiai, para ulama, para habaib, tokoh-tokoh agama, dan tokoh pemuda pada pagi dan siang hari ini.
Semoga Allah Azza wa Jal selalu menjaga dan melindungi serta memberikan kesehatan kepada kita semua.
Saya sangat memuliakan ulama.
Ulama itu adalah waratsatul anbiya, pewaris para nabi.
Ulama tentunya panutan kita semua, panutan saya, dan kami sangat memuliakan nasihat-nasihat dari para ulama, para habaib, para kiai.
Deklarasi ini juga menunjukkan bahwa Sandiaga Uno merupakan pemimpin yang bisa merangkul masyarakat dari kalangan atas hingga bawah.